Hendrawan Setiawan sudah berada di Pengadilan Negeri Kediri.
Ya, Hendrawan, bagaimana jalannya persidangan untuk hari ini?
Alfian dan Eva, baru saja 8 menit yang lalu.
Vonis Soni Sandra sudah dijatuhkan di PN Kabupaten Kediri ini.
Soni Sandra divonis dengan 10 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah.
Atau bila tidak bisa membayar 300 juta.
Soni Sandra harus menjalani kurungan selama 5 bulan penjara.
Atau biasa kita sebut dengan subsidi 5 bulan.
Dan sampai dengan saat tadi kami belum mengetahui apakah pihak Soni Sandra.
Ataupun pihak jaksa penuntut umum menyatakan pikir-pikir atau langsung banding.
Karena hakim langsung menutup persidangan.
Dan seperti yang kita ketahui di Kabupaten Kediri ini,
Sony didakwa telah melakukan perbuatan yang melanggar.
Undang-Undang Perlindungan Anak.
Di sini ada dua korban yang dilecehkan oleh Soni Sandra ini.
Dan sampai dengan saat ini sekali lagi masyarakat masih berada di PN Kabupaten Kediri ini.
Untuk melihat reaksi dari pihak penasihat hukum maupun jaksa penuntut umum terkait vonis ini.
Eva dan Alfian.
Ya Hendrawan, bagaimana kemudian komentar yang hadir di sana?
Apakah ada keluarga dari pihak terdakwa sendiri?
Ataupun juga ada keluarga korban yang kemudian menanggapi hasil vonis yang dijatuhkan hari ini.
Dan juga vonis sebelumnya, Hendrawan.
Ya, selain mereka memang ada beberapa warga masyarakat yang tadi juga hadir di sini.
Dan kemudian memberikan reaksi bahwa seharusnya vonis lebih berat lagi.
Mengingat tuntutan sebelumnya adalah 14 tahun penjara.
namun kita harus ingat bahwa sistem hukum di indonesia hukuman maksimal adalah dua puluh tahun

hukuman maksimal adalah dua puluh tahun

Kediri ini kemudian diakumulasikan dengan hukuman di PN Kota yang dilakukan Kamis lalu.
Maka jumlahnya adalah 19 tahun.
Maka bila di sistem hukum pidana di Indonesia bila maksimal hukuman penjara 20 tahun.
Setelah itu adalah hukuman seumur hidup dan hukuman mati.
Maka apakah nanti jaksa penuntut umum akan banding ataupun tidak?
Termasuk penasihat hukum, kita masih belum tahu.
Namun dari warga masyarakat termasuk keluarga yang hadir di sini.
Tadi menyatakan tidak puas dengan putusan hakim.
Yang menyatakan Soni Sandra bersalah dan harus dihukum 10 tahun penjara ini, Eva dan Alfian. Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan melaporkan langsung dari Kabupaten Kediri, Jawa Timur.